Berlatih di driving range sangat berguna bagi para pemula, khususnya untuk melatih ayunan golf Anda.
Dalam segmen Golf Club kali ini, kami punya tips untuk pemula saat melakukan driving.
Dan informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama tim redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Tapi banyak pemain golf yang tidak bisa sempurna begitu drive.
Ini ada tips-tips tertentu yang bisa Dani ajarkan ke kita?
Yang paling penting itu kita mau pukul up on the ball.
Karena kan pakai driver kita itu pukulan yang paling jauh.
Jadi memang bolanya di tee, terus kita mau pukul ke atas, jadi bolanya bisa jauh.
Memang harus naik bolanya.
Bolanya. Oke.
Kan biasa kalau pakai besi gitu kita pukulnya down.
Jadi ada lebih banyak spin.
Tapi kalau pakai driver kita mau kurangin spin, jadi bolanya bisa lebih jauh.
Oke, untuk beginner, driver yang terbaik seperti apa?
Kalau oke, for female kan memang drivernya itu agak lentur.
Tapi kalau yang male itu?
Itu tergantung Pemainnya sih. Kaku ya?
Kalau pemain profesional biasanya itu di fitting.
Jadi ini chef saya yang extra stiff namanya.
Kalau saya punya agak lentur ini memang.
Dan ini juga berat, 70 gram.
Jadi untuk ini mungkin biasa.
Untuk pemain.
Oke, tapi yang penting juga adalah pilihan dari driver itu sendiri.
Jadi untuk memastikan bahwa driver itu cocok dengan masing-masing individu, harus ke tokonya.
Kemudian diukur mungkin dari tingginya, dari beratnya, dan tingkat kelenturannya ya.
Oke, jadi yang punya Dani adalah extra stiff.
Beratnya 70 gram.
Oke, dengan berat segini, kira-kira berapa drive terjauh yang bisa kita lakukan?
Untuk saya yang paling jauh bisa 260.
Jadi apa yang harus dilakukan pertama-tama untuk memastikan atau meyakinkan bahwa pukulan kita ini lurus, Dani?
Kayaknya pertama kita harus lihat gripnya.
Ya, gripnya biasanya sama aja kayak pukul besi atau stick lain.
Kalau saya mulai, saya lihat aja taruh tangan begini aja, jadi angle-nya sama.
Ini saya lihat Dani hanya pakai satu glove.
Dan ada yang pakai dua seperti saya.
Pengaruh nggak pakai satu glove atau dua gloves?
Ya, ada orang yang nggak pakai glove.
ada yang nggak pakai juga ya
Jadi tergantung orangnya aja.
Tapi pengaruh nggak sih banyak dari penggunaan glove ini?
Cuman mungkin kalau untuk short game, kalau untuk saya misalnya saya untuk short game saya nggak pakai glove.
Jadi itu karena ada less feeling kalau pakai glove.
Jadi kalau nggak pakai glove ada feeling.
Lebih sensitif ya.
lebih sensitif ya
Kita harus mau sampai semua badan square ke target.
Kaki, hips, knees, shoulder semua sampai square.
Terus kalau biasanya saya berdirinya begini.
Tapi kalau pukul driver ada sedikit angle ke kanan.
Miring ke kanan.
Miring ke kanan.
Tapi harus penting, ini shouldersnya jangan ketutup. Atau
Jadi bidang dari bahu dan juga torso harus lurus.
Ke arah depan sini ya.
Oke, ke arah target.
Bagaimana caranya kita mencapai drive yang sempurna dan lurus?
Ya, yang penting itu club face-nya harus
Jadi kan kita setupnya di sini square.
Jadi kalau waktu kita swing ke belakang, terus turun, club face-nya harus kembali ke posisi Ke posisi.
Dan saat impact, bolanya itu harusnya berada di tengah-tengah.
di tengah tengah club face iya betul
Di tengah-tengah club face ya.
Kalau kita lihat di COVID.
Tidak di bawah, tidak di atas ya.
Itu yang paling susah juga.
Jadi untuk latihan
Driving range seperti ini, 100 bola, ini kita usahakan untuk paling tidak mengenai impact di sweet spot.
Di tengah-tengah club face ya.
Dan waktu coba kita bisa feeling, udah tahu waktu kena sweet.
Jangan terlalu cepat dulu.
Yang penting kena di sweet spotnya ya.
Iya, memang banyak orang amatir yang coba golf untuk first time itu paling mau pukul driver as hard as they can.
Tapi kalau menurut saya untuk mau lurus dan panjang kita harus santai aja.
Santai malah ya.
Santai, timingnya lebih bagus dan semuanya bisa lebih.
Dan juga waktu setup saya biasanya taruh bolanya ke depan karena kita mau pukul ke
Jadi kalau taruh di depan, kita bisa impact-nya bisa ke atas.
Jadi saya taruh pas di dalam kaki kiri.
Pas di dalam kaki kiri.
Itu berapa Dani tadi barusan?
Wah, itu bagus, itu bisa jual.
itu bisa dua ratus tujuh puluh meter
Dan itu tadi tips dari Danny Masri untuk drive.
Yang penting buat pemula adalah mukul dengan lurus, kena impact pasti tengah-tengah club face.
Power bisa datang belakangan.
Dan itu tadi ya golf tips bersama saya Olivia Marzuki di Golf Club kali ini.